Bank Indonesia meluncurkan standar penggunaan uang digital atau transaksi berbasis QR Code melalui 5 visi BI.
Hal ini dilakukan untuk mendukung perkembangan keuangan digital di Indonesia.
Berdasarkan siaran pers BI, aturan penggunaan uang digital tertuang dalam Visi Sistem Pembayaran Indonesia atau SPI 2000.
Dalam menjalankan visi ini, Bank Sentral akan menggandeng kementerian dan lembaga terkait beserta industri.
Gubernur BI Perry Warjiyo menyatakan lima visi tersebut merupakan respons atas perkembangan digitalisasi yang mengubah lanskap risiko secara signifikan.
Resiko tersebut adalah meningkatnya ancaman cyber, persaingan monopolistik, dan shadow banking.
Serta menjamurnya lembaga keuangan non-bank yang dapat mengurangi efektivitas pengendalian moneter, stabilitas sistem keuangan, dan kelancaran sistem pembayaran.
Dan berikut ini adalah detail 5 standar transaksi QR Code yang tertuang dalam visi Sistem Pembayaran Indonesia SPI 2000.